Coba aku telpon pimpinan redaksinya langsung.
Kira-kira hukuman apa yang bakal dikasih Mbak Andin dan Al ke gue?
Rena, Juana, kita masuk kelas yuk.
Seperti biasa Oma akan tunggu di situ ya.
Kita tunggu situ.
Aku telpon anakku dulu ya.
Untuk menyiapkan majalah diminta Al.
Teleponnya sibuk terus.
Coba aku telpon pimpinan redaksinya langsung.
Ya.
Selamat pagi, Bu Maharani.
Selamat pagi juga, Pak Andre.
Teleponnya sibuk terus.
Pak Andre, tolong siapkan cover majalah Couple edisi 4 tahun yang lalu. Semuanya lengkap. Saya tunggu ya.
Maaf, tapi untuk apa ya, Bu? Ah, pokoknya penting banget dan tolong disiapkan. Baik, Bu. Ini saya lagi
Di luar, Bu. Segera nanti setelah saya sampai kantor, saya siapkan. Iya, Pak Andre. Makasih ya, Pak Andre.
All of you wants to make new friends. Siapa yang mau punya teman-teman baru?
Oke, kalau gitu kita akan melakukan kunjungan persahabatan ke teman-teman yang kurang beruntung.
Minggu depan. Kalian punya ide kita akan ke mana? Aku, Miss. Yes, Rena? Gimana kalau ke panti asuhan tempat
Aku yang dulu di panti asuhan Mutiara Bunda. Di sana banyak teman aku. Semua baik dan pintar. Wah.
Rena punya nomor telepon ibu pengurus panti asuhannya? Enggak, Miss. Adanya di omah aku. Oke, Rena, nanti.
Miss minta nomor telepon ibu panti asuhannya ke Oma Rena ya. Thank you, Rena. Sama.
hai omar ini enggak ajar ya
hai ya udah jangan kemana mana ya siar hati ya
Iya, Mas. Saya tinggal ke kantor sebentar, nggak apa-apa. Saya nggak lama.
Tentang Nino, tentang Elsa, apa.
Saya mau berangkat ke kantor.
Kamu tolong temenin Andin.
Kalau ada apa-apa sama Andin, laporan ke saya.
Ya siap, Mas Al.
Kiki langsung ke kamar Mbak Andin ya.
Ini Tante Maharani mau bicara sama kamu.
Al, Tante sudah menghubungi.
Pimpinan redaksi majalah Couple.
Sekarang majalahnya sedang disiapkan.
Besok bisa nggak Al datang ke kantor?
Untuk mengambilnya jam 10 atau jam
Baik tante, terima kasih banyak ya tante ya.
Saya jadi sangat terbantu nih.
Oh iya, teleponnya saya kasih Rosa lagi ya.
Ya.
oh iya terima kasih tante
Itu tadi Pak Surya, Bu Sarah sama Elsa.
Ngapain ya ke rumah?
Panjang ceritanya, Ma.
Nanti aja kalau udah di rumah.
Aku udah pulang kantor.
Nanti aku ceritain ya.
Oke, yaudah.
Kasar lagi sama kamu. Dan gak akan ganggu saya lagi. Gak usah khawatir ya. Wow, kamu beneran kayak detektif ya. Bisa, kamu bisa dapet video itu sampai bikin Josh bungkam loh.
Tapi Ren, saya sekali lagi mau minta maaf.
Karena saya belum bisa dapetin cover majalah yang kamu butuhin.
Ini bos saya juga lagi usahain buat dapetin majalah itu.
Ren, saya dapat bantuan dari owner majalah Couple.
Dia akan berikan semua majalah couple tahun 2016.
Kamu ambil besok pagi ke redaksi mereka.
Sekitar jam 10 sampai jam 11.
Wow. Kebetulan banget.
Ini bos saya ngasih tahu kalau dia udah dapetin semua majalah couple 2016.
Dan besok saya diminta untuk ambil.
Ke kantor redaksinya.
Oh ya, dia udah dapat semuanya.
But how? Gimana caranya?
Katanya dari ownernya.
Saya benar-benar takjub loh.
Saya aja yang udah sebagai pimpinan redaksi masih kalah cepat sama bos kamu.
Kapan-kapan saya harus ketemu ya sama bos kamu.
Nanti saya akan kenalin kamu ke bos saya ya.
Itu cowok makin berani deket-deket sama Jenny.
Tapi tenang aja.
Gue belum kalah.